Ya elah. Eh, stop, stop, stop, stop. Capek tahu. Udah tahu badan aku gemes begini.
Kalau begini, kita main penalti-penaltian aja. Oke. Geng, kamu nendang, aku kipernya. Siapa tahu. Ayo, ayo, Ayo. Waduh, si karet, Bang. Wah. Ayo, Cungkring, ayo nendang yang
Detail-detail. Kalau bisa sampai ampas-ampas. Waduh, kopi kali ah kali ah. Bener juga ya. Jadi begini. Begini.
Bola sama timnya Sultan. Nah, kita punya usul untuk ngajak kamu masuk ke tim kita. Gimana, gimana? Boleh. Kalau harganya cocok. Ah. Tenang aja.
Orang terkaya di tiga planet. Ya. Terus kapan kita mainnya? Santai kayak di pantai, slow kayak di Moskow. Kita siapin dulu.
Sama siapa sih itu mereka? Iya ya. Alhamdulillah mendarat dengan selamat.
Itu kan punya musuh. Musuhnya namanya si Sultan. Iya. Dan Bu Im mau ngajak si Sultan ini taruhan main bola. Nah, Bu Im.
Juga mau ngerjain si Sultan dengan cara taruhan ini. Dan gimana?
Aku jamin deh, tim kita bakal menang. Bagus. Kalau begitu, gaji kamu Boim naikkan. WK WK WK WK. Loh. Udah ganti, Bos. Iya. Paman denger.
Sinyo, kalau seperti ini, kemungkinan besar tim Boem Go Internasional akan menang. Ya.
Paman.
Bolanya kok muter-muter?
Lagi nyari alamat kali dia.
Lukman jangan iseng dong.
Kasian tau mereka.
Mereka aja gak kesian sama kamu.
Hip hurra. Paman kok bengong?
Kayaknya ada sesuatu nih.
Tapi tenang aja, Sultan.
Masih ada Paman Maung Meong.
Yaudah kalau gitu Paman Maung Meong.
Apaan nih? Bang, tunggu, Bang, tunggu sebentar.
Itu bukan motor saya.
Sebenarnya siapa sih ini anak?
Gue juga gak tahu tau.
Tahu-tahu udah nongol aja di situ.
Udah kayak jelangkung.
Datang gak diundang.
Pulang gak diantar.
Udah, serang aja.
Ini tali terus lempar.
Begitu dia lewat.
Terus aku ambil gelangnya.
Itu bocah yang udah gagalin kita ngerampok.
Ini bocah yang bikin kita sakit-sakitan nih, Bos.
Berhenti lu!
Siluman naga sembarangan.
Rupanya kau masih ada di muka bumi.
Aduh, aduh. Apa sih, Bos?
Ngapain lu nabrak gua?
Ya bos sih jatuh sih.
Sakit gue tau.
Kalau mau tidur itu bukan di jalan, tapi di rumah. Kan lagi karantina.
Sakit gua tahu. Orang jatuh dikata tiduran di jalan.
Sakit gue tahu. Ayo, Bos.
Lagi. Weh, buset kayak singit. Itu bos gua tuh. Berhenti lo. Iya. Aduh. Bangun, bangun, gimana sih? Aduh. Encok nih, encok. Aduh. Gimana sih?
Jawab lu, jangan kabur, eh.
Kita. Ah, mancing bagaimana sih? Enak aja. Aduh, rasa.
kenapa pake ular preparasi yang beda
Akhirnya Sultan aman.
Gak ada orang.
Udah tahu badan aku gemes begini.
Kalau begini kita main penalti penaltian aja.
Kamu nendang, aku kipernya. Siapa tahu.
Nyangkut lagi di ban. Makanya kalau nggak bisa jadi kiper nggak usah jadi.
Kiper. Tolongin dong, aduh, jangan gue main, aduh, pusing. Hampir kata mobil-mobilan. Aduh. Bisa nih. Sakit, aduh, badan doang gede tapi cengeng. Aduh, sakit. Malu tau enggak? Ini lagi dikeluarin. Tuh keluar tuh. Aduh. Aduh, udah dong, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apa-apa kok. Abang ngemes kuat. Gila. Ya, di depan cewek aja langsung kuat. Tadi aja lebay, sekarang ada.
Udah sok kuat, gendong-gendong ban. Iya, bagus. Angkat. Ya, angkat maksudnya apa? Kuat kan? Ikan lihat nih Babang Gemes kuat kan?